Kenapa kamu jadi kasar begini sama ibu?
Dulu kamu gak begini.
Kamu kenapa, Nak?
Kalau bukan karena Mas Guntur suami aku yang baik itu,
Ibu tuh gak akan ada di rumah ini.
Bahkan nginjek pun gak akan aku izinin di sini.
Terima kasih, Nak Guntur.
Sudah izinkan ibu untuk tinggal di sini.
Saya sudah tidak punya ibu.
Tahun kemarin pun.
Ayah saya juga sudah meninggal.
Sekarang saya sudah menganggap ibu sebagai ibu kandung saya sendiri.
Saya bisa berbakti sama ibu.
Karena cuma ibu satu-satunya orang tua saya dan Ratna.
Rabbil alamin.
Ibu bersyukur sekali.
Mendapatkan pasangan seperti kamu.
Kok kamu di situ?
Kamu mending sekarang.
Bantuin ibu nih, tolong beresin nih kasur-kasurnya segala macam ya.
Masa aku sih, Mas?
Kok kamu kayak begitu sih?
Ya ini kan aku juga gerah nih sayang.
Aku juga pengen mandi.
Badan mana lengket.
Tolong layanin ibu dengan baik.
Aku mau izin sebentar ya.
Ini kamu kan yang minta-minta buat tinggal di sini.
Suami kamu yang minta ibu untuk tinggal di sini.
Gak mungkin lah.
Jangan sampai ngerepotin di sini.
Ibu tuh emang harus banget ya tinggal di sini ya?
Atau ibu yang ngomong sama kamu maksa buat tinggal di sini?
Terus kamu nggak boleh ngomong sembarangan kayak begitu dong.
Sebenarnya aku yang sengaja jemput ibu langsung ke rumah.
Dan aku yang menyuruh ibu untuk tinggal bersama kita sekarang.
Biar supaya kamu ada temennya.
Aku kan udah biasa sendiri juga, Mas.
Gak perlu temenin ibu juga kok.
Sebenarnya aku tuh pengen banget berbakti sama orang tua.
Apalagi ibu kamu itu adalah satu-satunya orang tua kita yang sekarang kita punya.
Iya bener sih.
Tapi kan ya nggak harus tinggal di sini juga kali, Mas.
Tapi kan nggak lucu juga.
Nanti kalau ada warga yang ngomongin nih.
Itu tuh Pak Lurah desa kita.
Masa ngebiarin ibu mertuanya tinggal sendirian?
Sebagai lurah di sini.
Aku juga harus memberikan contoh yang baik kepada warga.
Aku.
Aku
sebagai warga aku
Udah dong sayang, jangan cemberut kayak begitu.
Ya, sekarang kamu siapin makanan.
Kita sambut ibu dengan baik di sini.
Biar ibu betah ya.
Jangan cemberut kayak begitu.
Ya.
ya udah deh
Ya.
Pakai disuruh nyiapin makanan segala lagi.
Retno, sini biar ibu yang siapin.
Harusnya gitu dong.
Kamu tuh
udah numpang disini kan semuanya seber gratis
Udah numpang di sini kan semuanya serba gratis.
Sekarang bantuin deh, biar bermanfaat nih.
Ya udah, kamu duduk aja ya.
Biar ibu yang siapin semuanya.
Baguslah. Sekarang Ibu ambilin semua makanan ke sini.
Cepetan, Bu.
Aduh, Bu apaan sih?
Bu, di sini tuh ya barang-barangnya semua mahal.

Pecahin aja semuanya, pecahin semuanya.
Ibu nggak sengaja.
Apa-apa.
Bu, tahan, Bu, ya.
Nggak usah nanya deh, Bu.
Ibu lanjutin ya, bersihin kacanya.
Harus sampai bersih, jangan ada setitik debu pun.
Jangan belepotan.
Baru kerja ya di sini?
Oh, maaf Mbak, saya ibunya Barno.
Oh, jadi Ibu mertuanya Pak Lurah?
Maaf, maaf Bu, saya pikir Ibu pembantu baru di sini.
Ibu beruntung ya punya menantu kayak Pak Lurah.
Ah, kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Gosipin anaknya lagi, gak ada kerjaan apa, Bu?
Cuma tadi Mbak itu nyapa ibu kok.
Alah, nggak usah peres deh ya.
Aduh, sakit.
Deh, kayak gitu aja udah jatuh.
Eh, lagian siapa yang jorokin ibu?
Ibu jatuh sendiri juga.
Nak, kenapa kamu jadi kasar begini sama ibu?
Dulu kamu gak begini.
Kamu kenapa, Nak?
Kalau bukan karena Mas Guntur suami aku yang baik itu, ibu tuh gak akan ada di rumah ini.
Bahkan nginjek pun gak akan aku izinin di sini.
Kalau bukan karena Mas Guntur suami aku yang baik itu, ibu tuh nggak akan ada di rumah ini.

Pokoknya ibu tuh gak usah beres apa pun di sini ya.
Pokoknya ibu nggak boleh kerja apa pun, nanti tangan ibu kasar.
Retno bener, Bu. Ibu ini kan orang tua kita.
Jadi saya dan Retno itu harus menjaga ibu, bukan sebaliknya.
Tuh, dengerin dong suami aku baik banget kan?
Ya sudah, Bu, saya pamit kerja dulu ya.
Sayang, aku pergi dulu ya.
Kamu jagain ibu. Dan jangan lupa layani ibu sebaik mungkin, ya.